Baik, KPU telah menetapkan 14 partai politik untuk berlaga pada pemilu 2024.
Bagaimana dinamika politik yang akan mewarnai pemilu legislatif dan pemilihan presiden nanti?
Kami akan hadirkan tidak hanya satu, tapi prediksi empat skenario pertarungan dalam Pilpres tahun depan.
Yang berdasarkan survei dari Poltracking Indonesia.
Sudah bersama saya saat ini Eriko Sotarduga yang merupakan Wakil Sekjen PDI Perjuangan.
selamat malam bang eriko
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Ariza Patria yang merupakan Ketua Bidang Politik DPP Partai Gerindra.
Waalaikumsalam. Dan ada Hanta Yuda, Direktur Eksekutif dari Poltracking Indonesia.
Selamat malam.
Bang Hanta, kita cerita dulu ya soal ada 4 skenario yang diprediksi bisa akan terjadi begitu ya dalam pertarungan untuk Pilpres ya.
Kita lihat dulu data atau infografis berikut ini soal empat skenario tersebut.
Baik, ini hasil survei dari Poltracking Indonesia.
Kita memang sengaja lompat langsung ke halaman tentang 4 prediksi skenario koalisi Pilpres 2019.
Skenario yang pertama adalah Jokowi versus Prabowo versus SBY.
Kemudian skenario kedua, dua poros.
Di situ disebutkan ada Jokowi plus SBY versus Prabowo.
Kemudian skenario ketiga juga dua poros.
Yang keempat, skenario keempat adalah dua poros.
Bang Hanta, bagaimana bisa itu kemudian sampai muncul kemungkinan skenario keempat kalau selama ini ya.
Apa namanya, obrolan politik tentang peristiwa peristiwa politik dan lain sebagainya selalu dihadapkan antara Jokowi versus Prabowo dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana kemungkinan Jokowi plus Prabowo artinya berkoalisi melawan porosnya Pak SBY?
Yang jelas di dalam politik kan tidak ada yang tidak mungkin.
Jadi kita membuat analisis dengan segala kemungkinan.
Karena masih 14 bulan lagi kompetisinya.
Proses kandidasinya 6 bulan lagi.
Bahkan 6 bulan lagi, Agustus sudah harus ada calon.
Sudah ada kandidat.
Nah, saya ingin mengatakan ada kita berangkat analisis ini mengkombinasikan antara.
Data kuantitatif melalui survei dengan analisis kualitatif sebenarnya.
Yang kedua adalah komposisi parlemen.
Karena kan syaratnya harus anggota DPR yang sekarang.
Yang ketiga, tendensi partai akan mendukung siapa.
Lalu ketemulah analisis itu dengan empat skenario.
Yang ditanyakan oleh Mas Indra itu skenario terakhir.
Kita meletakkan di nomor 4.
Saya sebelum ke nomor 4 sebenarnya.
Ada empat poros yang mungkin terbentuk.
Yang pertama itu tiga poros.
Tiga poros itu adalah satu.
Basisnya dulu ya.
Pak Jokowi itu sudah empat yang sudah resmi sekarang.
Itu kan data ya resmi.
Yaitu Golkar secara berurutan.
Empat partai maksudnya ya?
Tiga, empat partai.
Yang ketiga Hanura.
Dan yang keempat adalah Partai Nasdem.
Sebentar lagi partai Bang Eriko.
Pdi Perjuangan adalah partai Pak Jokowi.
Akan bergabung Pak Jokowi.
Persen, sekian persen.
Dua partai aja ini ya?
Yang ketiga ada poros SB.
Tapi syaratnya agak berat.
Demokrat harus berhasil mengajak PAN dan PKB.
Salah satu saja.
Ditarik oleh porosnya Pak Eriko.
Oleh porosnya Jokowi.
Maka hanya ada dua poros.
Kalau saya ditanya sampai hari ini.
Peluang dua poros lebih besar ketimbang tiga poros.
Tidak bisa tidak mungkin.
Saya ingin menjawab di nomor 4.
Kalau saya melihat petanya.
Memang 2 dan 3 jauh lebih mungkin ya skenario nya.
Pak Jokowi berhadapan dengan poros Prabowo.
Tinggal Pak SB.
Pak SBY akan bersama Pak Jokowi.
Pak SBY bersama Pak Prabowo.
Akan menjadi skenario tiga.
Tetapi kan kita juga harus membuka peluang.
Kalau komunikasi terakhir dua partai ini justru bersama.
Ada dua kemungkinan loh kalau mereka bersama.
Akan berhadapan dengan poros di luar itu.
Yang berpotensi memporos.
Ada Pak SB.
Karena kekuatan secara partainya.
Modalitas punya figur.
Karena beliau mantan presiden.
Tetapi juga ada dua.
Ada kemungkinan lain.
Pak Jokowi nggak ada lawannya.
Itu ada kemungkinan itu ya?
Kalau semuanya misalnya bergabung ke Pak Jokowi.
Tapi kami tidak membuat skenario itu.
Itu kan bukan kompetisi.
Walaupun secara hitung hitungan politik.
Mungkin saja terjadi.
karena politik itu ada segala kemungkinan
Misalnya Gerindra.
Akhirnya ke Pak Jokowi.
Juga akhirnya ke Pak Jokowi.
Ya nggak ada lawannya.
Tapi kita skenario kelima.
Yang tidak sengaja dimasukkan oleh.
Bukan tidak dimasukkan.
Ada skenario kompetisi.
Sementara skenario itu.
Bukan skenario kompetisi.
Karena masih 6 bulan.
Masih ada kemungkinan satu.
Meskipun peluang terbesarnya.
Skenario 2 dan 3.
Jauh lebih besar.
Skenario yang keempat tadi.
Sebelum ke Bang Eriko.
Dan juga Bang Riza.
Skenario yang keempat itu.
Menjadi sangat menarik.
Jokowi dan Prabowo bergabung.
Itu tentu saja.
Kalau saya jelas.
Sedang menjadi presiden.
Tentu Pak Jokowi.
Kemudian jadi cawapres ya.
Jadi capresnya masih Pak Jokowi.
Kita punya simulasi.
Dengan dua versi.
Satu versi pertama.
Jadi ada skenario.
Yang kedua ada model.
Kemudian ada versi.
Nah, model yang kita buat yang pertama.
AHY sebagai capres.
Kemudian ada model kedua.
Pak Jokowi dan Prabowo berpasangan.
Berhadapan dengan AHY sebagai cawapres.
Agak beda kan?
Dan itu ada datanya.
Kita tidak membuat Prabowo Jokowi.
Karena itu tidak begitu relevan.
Baik, nanti kita akan dengarkan.
Tanggapan dari Bang Riza.
Kalau misalnya kemungkinan.
Pak Jokowi lebih tinggi di Pak Prabowo.
Seperti apa kira-kira Bang?
Setelah jeda ya Bang.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Kita masih bicara skenario keempat.
Mungkin sambil ditunjukkan infografisnya tadi ya.
Ada empat skenario.
Kita masih bicara skenario keempat.
Yang dimaksud oleh Bang Hanta tadi.
Kenapa saya membahas skenario 4?
Karena ini memang menarik.
Apa mungkin sejauh ini terjadi?
Koalisi antara Jokowi dan Prabowo.
Nah, bagaimana Bang Risa?
Mendengarkan analisis dari Bang Hanta tadi.
Jadi yang pertama.
Ya namanya lembaga survei, pengamat.
Dia harus memberikan data yang memungkinkan semua kemungkinan.
Apalagi kita bicara politik ya.
Dalam politik ini semuanya serba mungkin.
Gitu loh.
Itu yang kedua.
Jadi masih ada kemungkinan ya?
Dalam politik serba mungkin.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Tapi yang ketiga.
Tentu ya melihat suasana perkembangan sampai hari ini.
Yang berpotensi menjadi lawan kuat.
Dan paling kuat.
Itu tinggal Pak Prabowo.
Melawan dari Pak Jokowi.
Beda kalau ada orang lain.
Nah, ini cuma Prabowo.
Artinya sekelompok masyarakat.
Yang tidak memilih Pak Jokowi.
Atau pernah memilih kecewa.
Itu kan mencari pilihan lain.
Nah, pilihannya tinggal ada di Prabowo.
Artinya dulu kami punya pendukung militan.
Hari ini selain kami punya pendukung.
Kami dapat tambahan.
Tambahan dari pendukung Pak Jokowi.
Yang mungkin kecewa.
Kan ada yang kecewa, yang tidak memilih dan sebagainya.
Itu sudah ditangkap Gerindra itu.
Itu berpotensi.
Saya menyebutnya berpotensi lah. Ya.
Ada dan memilih Pak Prabowo.
Nah, kemudian yang keempat.
Sampai hari ini.
Masalah-masalah di dalam 4 tahun.
Menjelang 4 tahun ini.
Tapi yang dirasakan masyarakat.
Lebih banyak minusnya.
Itu ya dari segi pengamat ya.
Lebih menguntungkan lawan penantang.
Jadi kami diuntungkan.
Dalam pilkada juga begitu.
Selalu diuntungkan apabila kinerja.
Daripada incumbent tidak memuaskan.
Atau Gerindra sudah punya?
Kita melihat ada.
Kita punya data.
Yang masih menjadi masalah.
Daripada Pak Jokowi kinerjanya.
Apa itu masalahnya?
Yang dibanggakan selama ini.
Tapi masalah lain banyak.
Itu masih masalah.
Termasuk pertumbuhan ekonomi.
Itu yang menjadi masalah.
Nah, padahal kita tahu karakter masyarakat.
Urusan ekonominya harusnya lebih dulu.
Kita sebagai sebuah bangsa.
Maju dalam politik.
Kalau Bang Riza tadi.
Sampai pada titik analisa.
Kalau tahun depan.
Penantang terkuatnya Pak Prabowo kan ya.
Masih Pak Prabowo.
Untuk pemilihan kedua ini.
Bisa mengambil dari.
Orang pendukung Pak Jokowi yang dulu.
Bagaimana dulu pendukungnya Pak
Pendukungnya Pak Prabowo sebelumnya.
Justru tertarik dengan kinerjanya Pak Jokowi.
Ada peluang itu.
Itu ada peluang.
Dari survei itu bisa dicek nanti.
Berapa yang lebih banyak?
Pindah dari Prabowo ke Jokowi.
Nanti survei yang menjawab itu.
Atau lebih banyak dari Pak Jokowi ke.
Saya melihatnya lebih banyak.
Yang berpindah dari Pak Jokowi ke Prabowo.
Dibandingkan daripada Pak.
Itu yang kami yakini.
Nanti bisa.
Ini apa yang datang?
Karena tadi sampaikan.
Nah, Bapak Prabowo dengan survei yang sekarang.
Itu kan belum bekerja.
Partai ini belum bekerja optimal.
Sudah mendapatkan dukungan yang luar biasa.
Kalau kita belajar dari survei-survei.
Dari periode-periode sebelumnya.
Bagaimana dulu Pak SBY memulai.
Bagaimana Pak Jokowi memulai dulu.
Jauh di bawah Pak Prabowo sekarang.
15%, ini sudah di atas 30.
Jadi pencapaian ini sebuah prestasi.
Ini sebuah prestasi dan modal awal yang cukup baik.
Perkembangan ke depan.
Tidak akan juga signifikan.
Kinerja dari Pak Jokowi.
Karena ekonomi ini tidak mudah.
Kalau yang namanya politik itu.
Akrobat bisa cepat berubah.
Didukung dengan regulasi.
berapa banyak kebijakan kebijakan
berapa banyak kebijakan
Ekonomi yang dibuat.
Tidak dengan mudah.
Membalikan tangan dan prestasi.
Itu bedanya di bidang.
Kalau Pak Riza tadi melihat.
Perolehan suara elektabilitas sekarang ini.
Sebuah prestasi.
Karena belum bekerja.
Sudah sekian begitu dapatnya ya.
Lalu bagaimana dengan PDIP dan Pak Jokowi?
Karena pertanyaan saya begini.
Dalam salah satu survei yang dilakukan oleh.
Bang Hanta dan kawan-kawan ini.
Posisi Pak Jokowi sebagai petahana ini.
Tapi belum aman.
Nah, kalau misalnya.
Melihat terkait dengan skenario tadi.
Menurut PDIP kira-kira.
Lebih nyaman yang mana?
Apakah yang tiga poros tadi?
Ataukah bersama Prabowo melawan porosnya Pak SBY?
Atau bersama Pak SBY melawan porosnya Pak Prabowo?
begitu pak jokowi
Sebenarnya kan menjawab ini kan kita berandai-andai.
Tapi kami sangat mengapresiasi apa yang dilakukan.
Publik karena ingin tahu juga gambarannya.
Disampaikan oleh Poltracking ini.
Artinya seperti contoh ini.
Sebenarnya kalau mau dibahas lebih lanjut.
Ada juga survei mengenai.
Bahwa dalam hal ini.
Keterkaitan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi itu.
Betul, bukan begitu ya Mas Hanta ya?
Artinya PDI Perjuangan dalam survei ini.
Tertinggi 26 lebih ya.
Kalau saya tidak salah.
Yang kedua Gerindra.
Ya, yang kedua Gerindra.
Bahwa masyarakat itu bisa memahami betul.
Apakah sebenarnya masyarakat sudah puas dengan kinerja ini?
Ya tentu belum.
Masa periodisasi ini kan belum selesai.
Seiring berjalannya juga.
Termasuk ekonomi tadi yang disampaikan oleh Mas Reza itu.
Itu yang akan dilakukan ke depan ini.
Dan masyarakat sudah sangat paham.
Tidak bisa lagi misalnya di.
Dikatakan dikemas seperti apa.
Mereka sudah bisa melihat dengan.
Tapi ada satu hal yang menarik.
Yang kita juga harus melihat dari sisi sejarah, Mas Hanta.
Seperti yang kemarin.
bahwa tahun sembilan puluh sembilan
Bahwa terbentuk ada satu poros baru.
Dan kalau kita lihat kemarin di 2014 juga.
Bahwa ini ada kaitannya.
Bisa saja nanti terbentuk. Kalau
Saya melihat ini.
Bisa saja kemungkinan terbentuk tiga poros.
Artinya terbentuk satu poros baru.
Bisa saja itu kemungkinannya cukup besar atau?
Ya, kalau kita bicara dasar kuatnya.
Bagaimanapun partai harus menonjolkan ada figurnya.
Beda seperti dulu.
Nah, ini bersama.
Nah, sementara bagaimana masyarakat mau memilih partainya?
Kalau seperti PDI Perjuangan.
Oh, Pak Jokowi identik.
Tadi dari hasil survei Mas Hanta.
Nah, bagaimana dengan partai lain?
Atau kalau dalam istilah politik.
Ini Mas Reza pasti paham.
Ada namanya call tinggi kan begitu.
Maju untuk calon.
Tapi ya kalau diajak untuk jadi calon wakil presiden.
Nah, ini berarti.
Tidak mungkin hanya ini saja.
Ini kan proses 6 bulan ke depan nih.
Sampai nanti Agustus ini.
Nah, kalau kami melihat.
Di samping nanti katakan Gerindra.
Ya kami tentu berharap ya kalau bisa kompetisi ini lagi dengan.
Dengan Pak Prabowo kan bagus sekali.
Artinya mengulangin periode yang lalu.
Kan tidak ada masalah juga kan.
Nah, tapi bisa saja ada poros.
Nah, ini indikasi-indikasi ini bisa dibentuk ya.
Katakan ini kemungkinan.
Kita kan berandai dari hasil survei.
Misalnya seperti PAN dengan Demokrat.
Nah, tinggal mengajak mungkin satu.
Satu partai lain. Satu itu, Bang.
Skenario satu.
Nah, bisa saja.
Dan ini dibentuk seperti DKI Jakarta.
Dua kemudian menjadi satu pada.
Dengan harapan ada putaran kedua.
Tetapi kalau nanti di antara ini.
Ada yang diajak oleh katakan Pak Jokowi.
Oleh partai-partai kita koalisi untuk.
Menggabungkan dengan Pak Jokowi.
Nah, ini bisa menjadi dua.
Katakan menjadi head to head.
Nah, kalau saya secara pribadi ya.
Melihat dengan jernih kemungkinan untuk.
Katakan melawan kota.
Kosong itu ya kecil. Ya.
Karena bagaimanapun juga itu juga.
gak sehat buat di bengkasi
Lebih baiklah.
Kalau ada kompetisi yang jelas.
Kan kita juga belum tahu juga.
Kalau dari bahasa Pak Prabowo yang disampaikan.
Kan dicalonkan oleh Gerindra.
Tapi beliau kan belum menyatakan.
Saya maju kan belum ada.
Jangan-jangan Mas Reza Patria yang maju.
Kita yang pendukung nomor satu gitu.
Kita kan belum tahu.
Nah, barangkali generasi muda kan begitu kan.
Kita tetap Prabowo.
Kita belum tahu.
Ya, artinya kalau dari pembicaraan-pembicaraan ini kan.
Bukan tidak mungkin.
Beliau memajukan orang orang muda.
Untuk menjadi
Tapi bagi PDIP.
Yang paling mantap kalau di pertarungan.
Ataukah ada tiga poros tadi?
Kita kan tidak boleh memilih dalam hal seperti itu.
Ini saja mitra.
Rahasia PDIP ini.
Enggak seperti itu.
Nah, ini kan bergulirnya nanti.
Ini kan waktunya memang.
Enam bulan ini sudah bukan waktu yang lama lagi.
Dan kami berterima kasih dengan surveinya Mas Hanta ini.
Semakin membuka cakrawala berpikir kita.
Bahwa ini kemungkinan loh yang lawan.
Ini bisa bersama-sama.
Kemungkinan bisa menjadi tiga poros.
Ini semua berkembang.
Semuanya mungkin ya.
Oke, Bang Hanta, kalau mendengar penjelasan Bang Riza.
Kemudian mendengar penjelasan Pak Eriko.
Yang poros keempat ini kemungkinan tidak kecil, ya, yang kecil.
Kecil terjadi ya.
Makanya kalau saya ditanya tentang prioritas yang paling berpeluang.
Saya katakan tadi di awal.
Skenario 2 dan 3 jauh lebih berpeluang.
Ketimbang skenario 1 dan 4.
Sama gini, sebentar Mas Hanta.
Ada faktor penting yang mungkin kita orang politik mengerti.
Tadi Mas Riko juga sudah memulai.
Bagi partai yang mengusung capres.
Itu lebih diuntungkan.
Tadi Mariko kan menyinggung itu.
Kemungkinan tiga poros itu ada.
Karena partai lain menghitung.
Kalau dia ikut dukung Pak Jokowi.
Nggak dapat kutil efek ya.
Kalau ikut Karena identik tadi.
Gerindra yang dapat.
Prabowo, yang dikit Gerindra.
Kalau ada potensi berpeluang mencalonkan.
Kan partai lain ingin mencalonkan jagonya.
Sekalipun mungkin tidak menang.
Dia akan menghitung.
Mungkin capresnya tidak.
Tapi pileknya menambah.
Itu udah ada faktor.
Itu juga menguatkan analisa Mas Riko.
Dan itu terkonfirmasi di hasil survei ya.
Menunjukkan bahwa tertinggi PD Perjuangan.
Yang terasosiasi kuat figur Pak Jokowi.
Begitu juga Gerindra dengan Prabowo.
Hanya dua partai ini.
Melampaui perolehan.
pemilu dua ribu empat belas yang lalu
Maksud saya sebentar.
Itulah sebabnya kami di Partai Gerindra.
Tetap dan meyakini yang terbaik yang kita usung.
Itu Bapak Prabowo.
Sekalipun sekaligus menaikkan elektabilitas partai.
dan juga ini calon yang paling kuat bisa mengalahkan pak jokowi
Gerindra mencalonkan nama lain.
Ada potensi Gerindra mengalami Ya rugi.
Kalau kotel efeknya identik begitu.
Bagaimana dengan partai-partai pendukung yang lain?
Itu tantangan bagi partai lain.
Kita ada data surveinya.
Yang dianggap dekat.
Ini persepsi publik ya.
Politik dianggap dekat dengan PDI Perjuangan.
Dengan Pak Jokowi.
Itu PDIP sangat jauh sekali.
Gapnya dengan yang lain? Jauh.
Tetapi kalau tidak ada PDI Perjuangan.
Nasdem, Hanura dan sebagainya.
Nah, itu PD Perjuangan belum resmi.
Kalau kemudian tambah resmi lagi.
Ya mungkin akan mengalami peningkatan potensi.
Dan itu tantangannya.
Betul memang misalnya partai lain.
Mereka juga memikirkan hal hal yang sama.
Itu yang membuka peluang terjadinya potensi tiga poros.
Sudah ada lima di Pak Jokowi.
PAN dan PKB saja ditarik.
PAN dan PKB saja yang diajak.
Itu ngefek buat pencalonan Pak Jokowi tidak?
Kalau PAN PKB keluar.
Efek pasti dong.
Mengefek memperkuat posisi Pak Jokowi.
Kemudian Pak SBY.
Itu nggak bisa maju dengan poros sendiri.
Masuklah ke skenario 2 dan 3.
Memilih bergabung Pak Jokowi atau bergabung Pak Prabowo.
Tampaknya itu yang Pak SBY juga realistis.
Ini yang didorong kan saya menangkap AHY sebagai cawapres.
Kalau bisa dengan Pak Jokowi.
Kalau nggak bisa ya dengan Pak Prabowo.
Kita akan kembali dengan jawaban Bang Eriko ya setelah jeda berikut ini.
Sebelum break tadi.
Saya tertarik dengan sedikit kesimpulan dari Bang Hanta Yuda ya.
Bahwa ya akhirnya setelah melihat argumen tadi.
Yang paling prioritas itu akhirnya kelihatan ada di skenario 2 dan 3 ya.
Saya bicara di skenario dua dulu.
Skenario dua kalau tidak salah itu Pak Jokowi dan Pak SBY ya.
Kemudian melawan Pak Prabowo.
Tapi kalau Jokowi dengan Pak SBY.
Ke Bang Eriko sekarang.
Itu menariknya seperti apa?
Jadi mungkin nggak PDIP bisa menerima?
Kalau misalnya berkoalisi dengan poros Pak SBY?
Masuk ke porosnya Pak Jokowi.
Di mana situ ada PDIP dan empat partai yang lain begitu ya.
Mas AHY Agus Harimurti jadikan wakil presiden.
Bisa nggak PDIP menerima itu?
Tadi kan sudah Mas tanya.
Bagaimana pula dengan.
Dengan bersama Pak Jokowi.
Bukankah politik adalah art of possibilities?
Sekarang begini.
Kan Pak Prabowo.
Ini kan boleh kita apa ya?
Pak Prabowo belum menyatakan untuk maju.
Kalau beliau tidak maju.
Beliau menjadi negarawan.
Saya tidak mau mengatakan siapa.
Bukankah ini bisa merubah?
Merubah situasional ini.
Merubah peta ini.
Karena bagaimanapun juga begini.
Kan berpikir untuk partai itu untuk jangka panjang.
Tadi calonnya harus jelas ada.
Kan begitu ya.
Supaya partai ini.
Menjadi ada punya nilai.

Ada figur yang ditonjolkan.
Betul-betul apa yang dicalonkan ini.
Bisa nggak diterima oleh publik?
Nah, itu tentunya tugas Mas Hanta mengujinya.
Nah, ini kan yang diuji terus ini.
Pasti akan tiap bulan akan lebih banyak muncul.
Jangan-jangan besok penelitiannya soal.
Mungkin tidak kemungkinan Pak Prabowo tidak maju.
Justru simulasi tadi kan bicara poros.
Model itu adalah capresnya.
Kalau di poros Pak Jokowi.
Kita munculkan model ada nama Pak Prabowo.
Ada nama Anies Baswedan.
Nama Gatot Nurmantio.
Nah, di poros Pak SBY.
Itu ada nama Pak Gatot dan nama AHY.
Jadi ada kemungkinan.
Persis sampaikan Pak Eriko.
Jadi kalau Pak Prabowo nggak maju.
Setiap skenario itu ada 5 sampai 6 model.
Misalnya skenario satu ya.
Dan terus itu dicoba semua.
Dengan berbagai versi cawapres.
Hanya Pak Jokowi.
Karena beliau incumbent.
Dan cawapres juga punya versi yang banyak.
Untuk Pak Jokowi.
Cawapresnya sampai 16 nama kita list.
Dari partai dan non partai.
Kemudian Pak Prabowo juga gitu.
Tapi partai pendukungnya ya.
Untuk cawapresnya Pak Prabowo.
Untuk Pak Prabowo.
Jadi semua simulasinya banyak sekali.
kalau pak prabowo
Mas Hanta sudah seperti semangat begini. Wah, ini.
Ini berarti sudah seru.
Perjuangan.
Faktor tiganya udah begini Pak.
Walaupun belum kampanye.
Nah, apa faktor ketiga?
Tidak ada yang berkeinginan memajukan yang tidak mungkin menang.
Kira-kira bagaimana, Mas Anta?
Nah, dalam beberapa.
dalam beberapa bulan
Itu yang saya dari awal sampaikan tadi.
Nah, ini contoh nih yang paling simpel nih.
Sudah ada move sekarang yang juga menarik.
Nah, ini terkait Mas Reza barangkali di teman-teman dengan dua partai ini.
Nah, PKS kan ada ini ya.
Ternyata pingin juga dengan Pak Jokowi.
saya sudah berpikir
saya sudah berpikir
saya sudah berpikir
Bisa mengatakan ini sudah pasti ada.
Keinginan seperti itu, tapi.
Yang beredar rumorsnya seperti itu.
Kalau gabung semua begitu nanti bisa lawan.
Kota kosong Pak Jokowi. Tapi kalau dalam hal itu ya.
Situasional ini dan sekali lagi.
Saya rasa kecil kemungkinannya.
Hampir tidak mungkin.
Bukan katakan tidak ada ya, hampir. Saya bukan.
PKS harus ikut Gerindra. Ya kan?
Atau PAN harus ikut.
Juga Gerindra tidak memaksakan.
Tapi mereka punya hitungan. Hitungannya begini, Mas.
Tadi sudah sampaikan Mas Hanta, Mas Riko.
Partai ini tidak.
Yang punya capres cuma dua partai.
Yaitu? Partai PDIP.
Dan Partai Gerindra yang kompetitif ya.
Tidak meremehkan atau.
Mengabaikan calon lain, ya kan.
Nah, mereka ini.
Dia harus pilih.
Butuh capres dulu, Mas.
Apakah ikut capresnya PDIP?
Bagi partai, betul.
Dia harus hitung yang ikut.
Pak Jokowi kebetulan udah banyak.
Buat mohon maaf ya, saya tidak memaksakan.
PKS atau PAN atau Demokrat.
Kalau ikut ke sana dapat apa?
Dihitung sendiri Pak Soebul juga.
Menyebutkan kalau misalnya.
Jadi pun cawapresnya Pak Jokowi ada di urutan.
Nah, 18. Berarti bicara urutan.
Ini bicara nanti efek buat.
Kan begitu. Sudah.
Tidak dapat cawapres, ya.
Kita bicara kota Oh iya dong.
Betul, kotel efek. Jadi bagi, mohon maaf ini.
Bagi PKS dan PAN tentu ya.
Saya tidak ingin mendahului, lebih.
Ya kan, daripada ber-PDP.
Itu apalagi dia punya kesamaan-kesamaan lainnya.
Ini bukan karena khawatir kalau PKS keluar.
Itu lain lagi, nanti saya bisa jawab.
Itu kita punya hubungan emosional yang panjang.
Dengan PKS, dengan PAN.
Kita juga mohon maaf tahu hubungan emosional.
PKS PAN dengan PDIP. Jadi masing-masing ini.
Kalau puzzle ini ada cocok nggak cocoknya.
Sekali lagi kita harus break ya. Ini ditahan terus.
Iya, ntar. Biar seru.
ya seru jangan langsung buru buru
Baik, memang 6 bulan lagi kandidasi ya.
Dan pemilihannya masih berapa bulan lagi, Mas Hanta?
Bulan lagi. Tapi begini.
Kan sekarang sudah mulai terdengar selain pilkada.
Sudah mulai terdengar apa namanya dinamika atau pergerakan pergerakan.
Politik dari masing masing partai.
Bukan lagi soal bagaimana versus mungkin belum ya.
Versus antara kubu Prabowo lawan kubu Jokowi.
Tapi lebih menarik ini yang kalau saya perhatikan.
Ada banyak promo promo atau kampanye kampanye apa namanya.
Secara politik begitu, bukan kampanye. Maksudnya.
Program program politik yang mengkaitkan partai mereka.
Dengan figur tertentu gitu.
Entah itu mungkin di tempatnya kubu Pak Prabowo.
Maupun di kubu Pak Jokowi. Bagaimana Anda melihat?
Itu sebagai ikhtiar politik sah sah saja.
Menurut saya tapi untuk berhasil berat sekali.
Kenapa itu bisa bilang misalnya di kubu Pak Jokowi?
partai partai yang lain selain pdip
Ini data ya, kalau ada dua pekerjaan yang penting.
Jangan-jangan faktor ingin mengasosiasikan diri kuat.
Ke Pak Jokowi itu faktor nomor dua.
Faktor nomor satu, kedekatan Golkar, Nasdem, Hanura.
Pak Jokowi itu bergantung pada.
Kerekatan antara PDIP dan Pak Jokowi.
Jadi kalau partainya Bang Eriko, PDIP dan Jokowi.
Intim relasinya, tanda petik.
Itu sulit bagi partai lain.
Tapi kalau ternyata bermasalah, misal PDIP akhirnya.
Tidak mendukung Pak Jokowi, barulah mereka dapat mendapatkan.
Panen insentif elektoral itu. Kalau tidak, persepsi publik.
Sampai hari ini bisa mengatakan Pak Jokowi adalah.
Tapi PDIP sendiri yang belum secara resmi menyampaikan.
Mendukung Pak Jokowi.
Nah, itu yang mungkin harus dijaga oleh PDI Perjuangan.
Kalau kemudian itu ditangkap oleh publik.
Justru PDIP tidak, justru yang tidak berkomitmen.
Konsisten mendukung Pak Jokowi.
Nanti akan mengalami kerugian politik.
Tapi kalau ini bisa dikelola oleh PD Perjuangan.
Justru nanti klimaks ya mereka akan mendapatkan.
Insentif elektoral. Bisa di 30-an persen.
Jadi ini sebuah strategi sebenarnya Bang Eriko.
Kira-kira tidak secara resmi dulu menyampaikan.
Tadi saya sudah sampaikan, kami dalam hal ini.
Sepakat sama Mas Reza. Faktor ketiga itu yang paling utama.
Apa faktor ketiga? Faktor siapa yang paling mungkin menang.
Nah, ini kami sepakat dalam hal ini.
Sebenarnya bukan tidak mungkin loh seperti ini.
Misalnya ini ya, ini membentuk satu opini baru.
Seperti saya bilang tadi poros baru, bisa saja kan.
Gerindra tadi belum fix dengan Pak Prabowo untuk maju kan.
Nah, ada orang muda. Kemudian bergabung sama Demokrat.
Buat Mas Riko, buat kita fake.
Bisa saja karena belum ada pernyataan.
Sama seperti tadi pernyataan dari Mas Hanta.
Kenapa PDI Perjuangan belum melakukan pendukungan?
Nah, ini pertanyaan yang ke-19.
Nah begini, coba tadi hasil survei apa?
Asosiasi antara Pak Jokowi dengan PDI Perjuangan begitu erat.
Bahwa memang itu PDI Perjuangan itu kader terbaiknya Pak Jokowi.
Dari mulai wali kota, gubernur sampai dengan presiden.
Nah, dalam hal ini sama seperti yang disampaikan oleh Gini.
Kenapa nggak sekarang di
Pak Prabowo maksudnya menjawab, menyampaikan.
Ini tentu kan kita harus melihat.
Seperti apa sih sebenarnya sekarang?
Apalagi sudah ada survei ini kan sangat bagus.
Tinggal kita menentukan.
Karena memang Pak Jokowi itu bagian dari PDI Perjuangan.
Lihat kalau kita lihat.
Jelas itu dalam datangnya pada waktu Rakernas.
Beliau memakai baju merah PDI Perjuangan.
Dan nanti kita lihatlah pada saat.
Soal cawapres tadi misalnya kan faktor penentunya adalah cawapres.
Apakah PDIP memang menunggu dulu?
Apa mungkin Pak Jokowi menerima tawaran PDIP akan mengusung cawapres sendiri juga?
Kalau itu kan nggak boleh dibuka. Oh, nggak boleh.
Kalau udah dibuka Mas Reza ya nggak ada lagi ininya kan.
Soal menang tadi.
Sebenarnya kalau misalnya Pak.
Riza mengatakan tetap Prabowo.
Maka faktor penentunya variable adalah cawapres.
Dinamikanya pertarungannya ada di cawapres.
Tapi kalau Pak Prabowo masih di tahap awal.
Walaupun sekarang aman kalau menurut
PKS tapi punya posisi tawar.
Cawapresnya mau dari dia misalnya.
Kalau Pak Jokowi tinggal pilih.
harus pdip bisa
Bisa tanpa
Dia bisa maju sendiri.
Tanpa Golkar beliau bisa maju sendiri seterusnya.
Kalau Gerindra kan belum bisa.
Belum cukup gitu.
Jadi variabel cawapres dengan data elektoral saat ini sangat menentukan kemenangan.
Di luar faktor tingkat kepuasan.
Jadi yang pertama saya ingin sampaikan.
Mas Riko tadi betul, Mas Hanta.
Tapi perlu juga kami sampaikan bahwa.
Sampai hari ini kami dari praksi.
Disampaikan ketua praksi.
Dari partai, dari tingkat pusat sampai tingkat ranting.
Itu ingin mengusung dan memastikan bahwa capres yang terbaik.
Tidak hanya bagi Partai Gerindra.
Tapi presiden ke depan yang terbaik menurut kami adalah Bapak Prabowo.
Dengan prestasi dan capaian kinerja pemerintah sampai ini.
Bapak Prabowo punya kelebihan, kecerdasan lain.
Yang bisa membangun, membangkitkan Indonesia.
Itu keyakinan kami.
Itu yang pertama.
Yang kedua ingin kami sampaikan juga.
Tadi faktor kutul efek adalah merugi bagi Partai Gerindra.
Kalau tidak mengusung Bapak Prabowo.
Jadi kami pastikan.
Kami pasti mengusung.
Kalau PKS menuntut cawapres bisa juga.
Yang ketiga, beliau ini sudah jadi negarawan.
Tidak baik ya kan, seperti Ibu Mega sudah jadi negarawan.
Kalau depan-depan sudah mengusung A, mengusung B ya.
Pertanyaannya, kenapa partai lain ingin mengusung duluan Pak Jokowi?
Ya ingin mencari.
Tadi kutil efek duluan.
Kalau PDIP nggak perlu kutil efek, sudah pasti.
Begitu juga Partai Gerindra.
Sudah pasti dapat efek positif.
Kalau partai lain nonton bikin komentar.
Terakhir. Nah, kemudian.
Saya ingin menjawab tadi soal PKS dan PAN.
PKS dan PAN juga cerdas ya kan.
Mereka harus hitung apakah lebih menguntungkan.
Dukung Bapak Prabowo berkoalisi Gerindra.
Kalau di Pak Jokowi udah habis diambil PDIP ini.
Kuenya gitu loh, suaranya ya.
Kalau di Prabowo juga.
Tapi kan masih banyak.
Ini kan udah banyak berebutnya ini.
Di partai Pak Jokowi udah banyak di partai nasional.
Gerindra Partai Nasional.
Partai agamisnya kan belum ada.
Jadi melengkapi dan menguntungkan bagi PAN dan PKS apabila berkoalisi dengan Gerindra.
Singkat-singkat terakhir.
Tadi yang disampaikan Mas Reza, sebenarnya intinya satu.
Faktor ketiga itu tadi. Bahwa.
Bahwa mungkin jadi negarawan.
Nah, ini tadi dijawab oleh beliau.
Bahwa bisa saja menjadi negarawan.
Nah, itu faktor ketiga.
Nah, itu situasi itu, itulah politik, art of possibilities.
Negarawan itu untuk yang terbaik maju sebagai.
Kita lihat dinamikanya, memang kandidasinya masih 6 bulan lagi.
Kita lihat bagaimana tanggapan partai-partai yang lain ketika dikaitkan dengan soal kotel efek.
Terima kasih Bang Hanta Yuda, terima kasih Bang Eriko.
Bang Riza terima kasih, selamat malam.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama Prime News.